Kabar tentang kecelakaan yang menimpa Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dibenarkan.
Kepala Staf Bagian Humas Pemerintah Provinsi Jawa Tengah, Agung Kristianto. Ganjar jatuh dari
Sepeda pada Minggu pagi karena bersenggolan dengan sepeda rekannya di Jalan Kokrosono, Semarang.
Insiden itu terjadi saat Ganjar tengah gowes sambil memantau pelaksanaan prokes pada akhir.
Pekan di masyarakat menyusul naiknya angka kasus COVID di Jawa Tengah. Akibat kejadian ini,
Ganjar Pranowo menderita luka serius pada tulang hasta tangan kanan. Kayaknya di sekitar lengan kanan. Tadi Ya karena jatuh ya, biasa mungkin sepeda itu kan pakai apa ya, pedalnya itu kan itu agak terpelanting kali gitu. Agung menyebut Gubernur Ganjar
Sudah menjalani operasi ringan di RSUP Kariadi Semarang dan saat ini kondisinya sudah kembali.